Krisis ekonomi dan pangan yang melanda Palestina kian memburuk.
Situasi memprihatinkan ini turut memperburuk kondisi pasien di rumah sakit Jalur Gaza.
Menurut pantauan dari aktivis kemanusiaan asal Indonesia, Abdillah Onim,
Hampir seluruh rumah sakit di Jalur Gaza mulai mengalami krisis bahan makanan untuk para pasiennya.
Terutama pasien penyakit gagal ginjal dan kanker yang mayoritas merupakan anak-anak.
Akibat kekurangan bahan makanan, banyak pasien terlantar dan terpaksa dipulangkan dalam kondisi sakit.
Krisis pangan yang melanda Palestina ini terjadi setelah Amerika Serikat memangkas dana bantuan kemanusiaannya lewat PBB.
Akibatnya PBB menangguhkan bantuan pangannya ke 165 ribu warga Palestina.
Menurut Badan Pangan Dunia WFP, bantuan pangan ke Palestina terpaksa ditangguhkan setelah Amerika memangkas dana bantuan.
yang diperlukan oleh badan pangan dunia wfp

Selain karena pemangkasan bantuan, blokade dari Israel turut memperburuk kondisi ekonomi dan kehidupan masyarakat Palestina.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kami sudah terhubung melalui Skype dengan Abdillah Onim.
Aktivis kemanusiaan asal Indonesia di jalur Gaza, Palestina.
Selamat pagi waktu Jakarta, Bang Onim.
Bagaimana kondisi para warga atau pasien?
Akibat krisis makanan sampai saat ini?
Selamat pagi Frida dan seluruh masyarakat Indonesia.
Memang untuk krisis pangan seperti ini bukan pertama kali.
Tapi kan sudah lebih dari 12 tahun tetap berlangsung seperti ini.
Tapi puncaknya adalah akhir tahun 2000.
Hal ini tentunya mengakibatkan karena pasokan dari luar memang sangat dilarang untuk masuk ke wilayah jalur Gaza.
Ini efek dari blokade yang diberlakukan oleh pihak Israel terhadap wilayah jalur Gaza, Frida.
Jadi memang sampai dengan saat ini tentunya masyarakat sekitar dan juga para pasien mereka sangat-sangat mengalami krisis yang sangat luar biasa.
Sangat menderita akibat dari kekurangan pangan dan juga krisis bahan makanan yang dialami di seluruh rumah sakit.
Baik itu rumah sakit Ashifa dan juga rumah sakit beberapa rumah sakit di wilayah Gaza Selatan dan juga di Gaza bagian utara, Frida.
Ya, Bang Onim, krisis sudah berlangsung belasan tahun namun nampaknya semakin memburuk.
Apa penyebab utama?
Dari memburuknya krisis makanan di Palestina ini?
Iya, Frida, seperti saya katakan tadi memang bahwa kendala utamanya adalah blokade yang diberlakukan oleh pihak Israel.
Yang mengakibatkan bantuan sangat sulit untuk masuk ke wilayah jalur Gaza. Itu yang pertama.
Yang kedua, memang sampai dengan saat ini khususnya pada awal tahun 2019 itu sangat sedikit bantuan yang masuk ke wilayah jalur Gaza.
Terutama di akhir statementnya atau kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh Donald Trump, yaitu memangkas bantuan untuk masyarakat Palestina, terutama para pengungsi Palestina khususnya yang berada di jalur Gaza, Frida.
Kemudian apa respon dari pemerintah setempat menghadapi situasi yang kian memburuk ini?
Ya, Frida, sampai dengan saat ini memang otoritas Palestina dan juga NGO internasional termasuk kita sendiri di wilayah Palestina.
Hanya melakukan himbau kepada dunia internasional dan juga menghimbau kepada negara-negara tetangga.
Seperti negara Mesir dan juga negara
Jordan akan tetap memberikan keleluasaan atau bernegosiasi dengan pihak Israel.
Agar supaya bantuan kemanusiaan bisa masuk wilayah jalur Gaza dan dapat dimanfaatkan atau diterima langsung oleh warga Gaza, Frida.
Baik, Bang Onim, Anda aktivis dari Indonesia. Bantuan apa saja yang sudah Anda dan juga masyarakat Indonesia lainnya berikan sejauh ini untuk mereka?
Alhamdulillah, Frida, sampai dengan saat ini NGO Indonesia.
Lembaga Indonesia dan juga pemerintah Indonesia memang rutin memberikan bantuan kepada masyarakat Palestina.
Tetapi memang kondisinya adalah kondisinya atau kendalanya adalah akses bagaimana caranya bantuan itu bisa masuk ke wilayah jalur Gaza.
Dengan demikian, sudah beberapa tahun sampai dengan saat ini, alhamdulillah saya sendiri dan juga NGO lokal yang ada di Palestina.
Itu berusaha untuk mendatangkan bahan bantuan itu dari Jerusalem dan masuk ke wilayah jalur Gaza.
Tentunya ini juga membutuhkan kerja keras.
Yang sangat luar biasa untuk memasukkan bahan bantuan masuk ke wilayah jalur Gaza, Firda.
Baik, Bang Onim, terakhir apa mungkin harapan personal ini dari Bang Onim untuk menyelesaikan masalah ini?
Iya, untuk kasus seperti ini memang saya juga sudah menyampaikan kepada pemerintah Indonesia, kepada seluruh lembaga kemanusiaan di Indonesia.
Terutama kepada masyarakat Indonesia bahwa sampai dengan saat ini saudara-saudara kita di Palestina tentunya sangat membutuhkan dukungan dan solidaritas kita.
Mereka juga manusia dan kita juga manusia, punya kewajiban tersendiri, punya kewajiban tertentu, dan ini juga bagian dari amanat konstitusi.
Khususnya Undang-Undang Dasar 1945, kita punya kewajiban dengan demikian pada pemirsa, masyarakat Indonesia, NGO Indonesia, para donatur yang saat ini sedang menonton.
Ke penderitaan saudara-saudara kita di Palestina.
Saya menghimbau kepada kalian semua, jika punya kelebihan jangan pernah lupa untuk berbagi dengan mereka dengan memberikan sumbangan kepada.
Yayasan Nusantara Palestina di nomor rekening 695.
Saya ulangi sekali lagi, Frida, 69.989 DNI Cabang Kramat atas nama Yayasan Nusantara Palestina Center. Terima kasih, Frida.
Baik, Abdillah Onim melaporkan langsung dari jalur Gaza di Palestina.